Ada di pihak yang sama.
Aku menginginkan kematian Kian Santang, Rara Santang, dan juga Ambedkasi.
Mohon maaf Ibunda. Kalau begitu aku mohon pamit untuk melihat keadaan di luar istana.
Karena bisa jadi.
Baik, Nak. Tapi tetap kau harus berhati-hati.
Kurang ajar, Rara Santang.
Rara Santang membocorkan hal ini kepada Kian Santang.
Lalu Kian Santang akan tahu bahwa Yudhakara adalah cucu nenek.
Aku tidak akan membiarkan hal itu terjadi.
Berani sekali kau Prasini.
Tentu saja hamba tahu kau ini siapa, Gusti Ratu.
Sekarang aku tidak memiliki ilmu.
Aku tidak mungkin bisa melawan.
Bagaimana caranya aku bisa keluar dari sini?
Aku tidak bisa menghindar.
aku tidak bisa menolak
Bagaimana ini?
Beraninya kau memasuki ruang semedi Gusti Prabu.
Jaga Dewa Batara.
Kenapa hatiku bergetar kencang?
Saat menatap mata pemuda itu.
Mana anak kita? Tapi yang jelas, anak.
Dekat dengan Maung Mandaka dan Maung Mandaka menyebut.
Banyak ngampar.
Semoga ini bisa membantu pencarian Kanda.
Jika memang benar.
Karena untuk kedua kalinya.
Ayahanda tidak bisa berbuat apa-apa.
Kau masih hidup.
Ayahanda akan menyalurkan hawa murni untukmu.
Kerja sama apa?
Kini kau sudah tahu siapa diriku sebenarnya.
Kita berdua berada di pihak yang sama.
Kematian Kian Santang.
Dan juga Ambedkasi.
Assalamualaikum.
Namaku Kian Santang. Aku putra.
Tidak mungkin putra Prabu.
Siliwangi tidak.
Memiliki ilmu.
Kau pasti.
Kau adalah penyusup yang ingin mencuri di tempat ini.
Aku memiliki ilmu kanuragan yang tinggi.
Aku tidak bisa menggunakannya.
Karena aku tertotok.
Rupanya kau sedang keadaan tertotok.
Aku akan melepaskan totokan.
Mengapa kau tidak mau aku bebaskan?
Di dalam tubuhku.
Ada tenaga murni.
Dari jurus yang belum bisa aku kendalikan.
Jika totokan ini dilepas.
Aku akan celaka.
Tujuanku datang ke sini.
Hanya untuk mencari jawaban.
Yang tidak menggunakan tenaga dalam.
Bukankah jurus itu?
Yang dimiliki oleh.
Aku akan mengajarkan.